Mak mau mah kita bisa beli, Mak. Idan ada duitnya? Kan besok Neneng pulang, Mak. Jadi bisa Idan obrol.
Sama Neneng. Dok, tadi teh waktu di jalan.
Lihat apa, Dok? Iya. Sapi, Mak. Lihat sapi. Iya, sapi loh, Nek. Di
Pesawatnya sudah mendarat.
Kamu kenapa gak pacaran sama Claudia aja sih?
Papi apaan sih, Pi? Ah?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Tunggu, tunggu sebentar.
Kita cuma mau cari tahu apa yang kita beli. Eh,
Beneran barengan.
Ih, tuh, Pa.
Kan kita naik angkot untungnya nggak naik taksi.
Kalau kita naik taksi, nggak ketemu mereka nih. Ayo.
Sok, sok, duduk, duduk.
Duduk, duduk.
Nah, gitu. Kalau rumahnya bersih, enak dilihat.
Edah jadi tambah sayang sama Akang.

Asal sering mandi.
Tuh kan ganteng kalau senyum.
Sekarang kita siap-siap untuk masak buat Lebaran.
Eda buatin masakan yang enak banget buat Akang.
Di dapur dah, di lemari.
Oh, ya udah tuh. Temenin Edah yuk.
Barbara biarin aja tidur di sini.
Akang tutup pintunya ya.
Buruan atuh Kang, nutup pintunya lama bener.
Di mana Akang simpen pancinya?
Di sini dah.
Nah, gitu dong.
Kang, kalau nyusunnya rapi kan enak dilihatnya.
Kalau kayak gini kan Akang tambah ganteng.
Udah senyumnya manis, rapih lagi nyusunnya.
Akang nggak bisa dipuji sedikit ya?
Udah pancinya kotor, lemarinya juga banyak debu.
Akang pikir nyari uang itu tinggal petik.
Kalau punya barang dirawat.
Masaknya yang enak ya.
Akang teh kangen sama masakan kamu.
Opornya mau dibikin pedes kan, Kang?
Masuk dulu ya, Kang.
Sini aja masaknya.
Kita kan udah baikan.
Sekalian akang temenin.
Nah, udah cantik.
Yuk sayang, kita beli baju Lebaran.
Kan udah beli sama mama.
Tapi kan mama lupa, belum beliin baju muslimnya.
Ayah, Mama ke mana?
Mama.
Asal.
ayah mama kemana
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Salam.
ayah mama kemana

Nih, nenek bikin pedang-pedangan buat Ronaldo.
Ronaldo teh dari mana?
Lihat yang pada pulang.
Oh, Ronaldo teh mau apa?
Koswara teh beli kulkas.
Mak teh bangga sama Koswara.
Idan teh mau beli.
Kalau emak mau mah.
Idan ada duitnya?
Kan besok Neneng pulang, Mak.
Jadi bisa Idan obrolin sama Neneng.
Dok, tadi teh.
Waktu di jalan kita teh lihat apa, Dok?
Iya, pilo, Nek.
Sapinya masuk kandang ya, Do ya?
Masuk kandang.
Nenek kenapa gak diajak?
saya mau ke musola
saya mau ke musola
saya mau ke musola
saya mau ke musola
Jangan lupa.
Ambil tikar di.
Dalam, saya teh ngantuk. Iya.
ambil tikar gini
saya teh ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
Thank you.
saya juga ngantuk
Bye.
saya juga ngantuk
Thank you.
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
Thank you.
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
Thank you.
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
saya juga ngantuk
Eh.
Oh iya ya.
saya juga ngantuk
Yuk tidur.
masa sebelum program engine
masa sebelum program engine